Kedatangan Kiai Haji Yahya Cholil Staquf ke Israel menuai kontroversi.
Hingga dianggap mengkhianati perjuangan rakyat Palestina untuk merdeka.
Bagaimana tanggapan Yahya Staquf dalam menyikapi segala tudingan yang ada?
Saya melakukan ini untuk manusia-manusia Palestina.
Apakah nanti Indonesia akan mendapat keuntungan atau tidak, ya saya tidak tahu.
Saksikan special interview bersama Yahya Staquf.
Sabtu, 23 Juni, jam 7 malam di CNN Indonesia.